Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Direktur Operasi Laut Bakamla RI, Lasma Nursyawal Embun di Jakarta.
Ya, selamat pagi Pak.
Ya Pak, terkait dengan agenda kegiatan hari ini, apa saja yang sudah disiagakan?
Terutama mengingat masih banyaknya kapal nelayan asing yang masih berada di kawasan Kepulauan Natuna.
Adakah langkah yang akan dilakukan pada hari ini, Pak?
Untuk dari Bakamla sendiri, hari ini kita akan juga mengirim kembali dua unit unsur operasi kita.
Untuk bergerak ke Natuna Utara juga.
Karena juga sampai dengan saat ini dashboard kami masih menangkap kehadiran dua kapal Coast Guard dari Cina.
Kemungkinan besar itu dia akan mengawasi atau menjaga beberapa.
Beberapa kapal ikan mereka yang melakukan pencarian ikan atau penangkapan ikan di perairan ZEE Indonesia.
Ya Pak, terkait dengan sikap Indonesia tidak akan terprovokasi.
Tetapi di satu sisi tetap mempertahankan kedaulatan NKRI.
Terutama dengan masuknya kapal-kapal asing yang melanggar zona ekonomi eksklusif.
Seperti apa, Pak? Langkah yang sangat strategis untuk menghadapi hal ini, Pak.
Untuk dari Bakamla sendiri.
Tahu di situ ada kehadiran kapal Coast Guard.
Kami tetap berusaha untuk meminta Coast Guard mereka untuk mengusir keluar.
Atau menggiring keluar semua aktivitas kapal-kapal ikan mereka yang berada di perairan JT Indonesia.
Ya Pak, kami ingin mengkonfirmasi ulang.
Apakah Tiongkok sudah mengakui zona ekonomi eksklusif Indonesia di perairan Natuna?
Sampai saat ini masih sama dengan kejadian tanggal 24 Desember.
Di saat KN Tanjung Datu melakukan komunikasi radio dengan kapal-kapal penjaga pantai dari negara Cina.
Bahwa mereka masih tetap mengatakan bahwa perairan ZE ini adalah merupakan perairan penangkapan ikan mereka.
Itu yang masih sampai saat ini.
Sehingga kita juga perlu tetap meyakinkan ke mereka bahwa mereka tetap sudah berada di perairan yuridiksi.
Ya Pak, untuk negosiasi tersebut apakah dikasih batas waktu dan berapa lama batas waktu itu, Pak?
Untuk masalah batasan waktu tidak ada, kami tetap untuk unsur-unsur kami di lapangan itu tetap lakukan secara profesional.
Bila mana juga memang mereka masih bersikeras, ya tetap kita laporkan kepada komando atas kami.
Karena apa? Kami juga tetap menjaga situasi jangan sampai terjadi insiden di laut.
Kapal-kapal tersebut apakah masih melakukan aktivitas mencari ikan ataukah hanya memang mereka hanya melakukan pelayaran melanggar zona ekonomi eksklusif Indonesia, Pak?
Yang jelas mereka ada aktivitas untuk penangkapan ikan.
Jadi di mana Coast Guard itu berada, di situ ada sekumpulan kapal-kapal ikan mereka yang sedang beraktivitas untuk melakukan penangkapan.

Ya, selain penangkapan ikan, Pak, apakah natural gas atau natural resources
Yang lain menjadi salah satu tujuan mereka?
Sejauh ini kita tidak melihat ke situ.
Jadi kami hanya melakukan tugas kami ya untuk melaksanakan keamanan maritim di seluruh perairan yurisdiksi Indonesia.
Jadi bila mana ada kapal ikan asing yang masuk melakukan aktivitas di dalam ini, kami akan mengusir.
Tapi kalau misalkan juga ada di situ kapal negara, dalam hal ini Coast Guard mereka, kami akan lakukan hubungan komunikasi radio.
Untuk meyakinkan bahwa mereka berada di wilayah yurisdiksi Indonesia.
Kalaupun memang masih bersikeras, kami tetap selalu hadir di situ.
Supaya menunjukkan bahwa ini adalah wilayah perairan yurisdiksi Indonesia.
Ya, Pak Nur, ini kami dapatkan informasi ada ratusan nelayan lokal Indonesia yang akan ikut turut berjaga bersama anggota TNI Angkatan Laut dan pemerintah.
Apakah Anda mendapatkan informasi terkait ini? Lalu seperti apa, Pak?
Penanganan ataupun mengkoordinir dan sikap dari Bakamla sendiri, Pak?
Itu sangat bagus, jadi metode itu sangat bagus dengan menghadirkan kapal-kapal ikan Indonesia untuk melakukan aktivitas di perairan Laut Natuna Utara.
Dengan demikian juga kami selaku Badan Keamanan Laut Republik Indonesia akan selalu menjaga.
Karena memang kewajiban kami salah satunya adalah menjaga seluruh keamanan dan keselamatan masyarakat maritim kita atau rakyat kita yang melakukan kegiatan di laut.
Iya Pak, saat ini sudah ada berapa kapal yang menjaga di perairan Natuna, Pak? Dan ada berapa petugas yang sudah diturunkan ke lapangan, Pak?
Nanti ya sudah dari pada bulan Desember 2019 untuk yang jelas kekuatan unsur-unsur sudah bertambah.
Baik dari Bakamla, terus kemudian juga dari unsur-unsur KRI, dari TNI Angkatan Laut juga sudah bertambah.
terus juga dari perairan natuna
Rekan-rekan kami dari KKP juga kebetulan memang sektornya mereka bergerak operasi itu dari wilayah barat Pulau Natuna.
Nantinya akan berkumpul semua dan juga mungkin akan dikendalikan oleh ini untuk lakukan operasi secara bersama-sama.
Baik, terima kasih Laksma Nursyawal Embun, selaku Direktur Operasi Laut Bakamla RI atas perbincangannya melalui sambungan telepon. Selamat pagi, Pak.